Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebanyak 96.214.691 suara.
Komisi Pemilihan Umum KPU RI resmi menetapkan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pemenang Pilpres 2024 berdasarkan hasil rekapitulasi nasional.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh mengucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran sebagai pemenang Pilpres 2024.
Partai Nasdem, pengusung pasangan calon presiden dan wakil presiden Anies Muhaimin, menyatakan sikap menerima hasil pemilu.
Nasdem menyatakan menerima hasil pemilu tahun 2024.
Yang telah dilaksanakan pada tanggal 14 Februari 2024 yang lalu.
Baik pemilihan anggota legislatifnya maupun pemilihan presiden dan wakil presiden dalam Pilpres.
Kedua, Partai Nasdem mengucapkan selamat kepada seluruh partai politik peserta pemilu legislatif tahun 2024.
Beserta dengan ketiga pasangan calon yang telah mengikuti kontestasi pemilihan presiden pada pemilu 2024.
Sementara, calon Presiden Anies Baswedan belum mengucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran.
Meski KPU RI telah mengumumkan hasil penghitungan suara Pilpres 2000.
Anies menjelaskan bahwa partai politik boleh saja mengucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran.
Namun, Anies tetap komitmen berada di jalur perubahan.
anies menyebut sampai saat ini daripada yang selalu berlaku series multihebrak personal riset meningkat dan nahdasa
Sampai saat ini, pihaknya masih mengupayakan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Terkait dengan sikap, kita semua memahami bahwa sedang menjalani proses konstitusional.
Partai politik memiliki hak konstitusional dan partai politik juga memiliki sikap yang harus dihormati.
Jadi kami menghormati, menghargai, dan insya Allah kita terus sejalan di dalam mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik.
Meski menerima hasil pemilu dan telah menyampaikan ucapan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran,
Partai Nasdem yang diwakili Timnas Amin tetap mengajukan gugatan sengketa hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Nasdem berkomitmen memperbaiki demokrasi di Indonesia.